Dan harganya pun dipatok sangat jauh di bawah harga pasar.
Dan mungkin juga akan ia jamah berikutnya untuk bisnis, peluang bisnis berikutnya.
Karena kucing-kucing di sana kan juga butuh perawatan.
And then we've got people with large accumulation of wealth.
Terletak di negara bagian California, San Francisco dikenal sebagai salah satu kota terindah di Amerika Serikat.